Anmor menangis memeluk dan bersujud di hadapan sang ibu saat ditangkap polisi di rumahnya.
Selain menangkap tersangka, polisi juga menyita satu unit sepeda motor korban yang belum sempat dijual tersangka.
Sambil menangis dan merengek, Andi Setiawan berkali-kali memeluk serta mencium ibunya.
Ketika sejumlah anggota Satreskrim Polsek Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur.
Mendatangi rumahnya di Jalan Menur, Kecamatan Sukolilo, hendak membawanya ke kantor polisi.
Namun sang ibu tidak dapat berbuat apa-apa dan hanya bisa pasrah melihat anaknya dibawa polisi. Penontonnya ning kene.
Tersangka ditangkap karena diduga mencuri sepeda motor yang terparkir di halaman sebuah indekos kawasan Jalan Menur.
Pelaku juga sebelumnya merupakan residivis kasus narkoba dan pernah dipenjara 4 tahun.
Atas perbuatannya kini tersangka terancam 7 tahun penjara.